Mantan Menteri Pemuda dan Olahraga Roy Suryo tidak ditahan.
Meski telah ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus dugaan penistaan agama.
Dalam postingan meme Stupa Candi Borobudur.
Roy Suryo pulang pada Kamis malam usai diperiksa selama 11 jam sejak Kamis pagi.
Roy Suryo pulang dengan memakai sweater biru dengan leher dibalut penyangga.
Tersangka Roy Suryo memilih tidak banyak berkomentar saat dicecaruk sejumlah pertanyaan terkait pemeriksaan.
Ia juga tidak menjelaskan mengapa ia menggunakan penyanggah di bagian leher.
Senada dengan Roy Suryo, kuasa hukumnya juga enggan berkomentar banyak.
Pada pemeriksaan sebelumnya, Roy Suryo ditetapkan sebagai tersangka.
Saat itu, Roy Suryo mengeluh sakit hingga pulang menggunakan kursi roda.
Pemeriksaan lanjutan ini dilakukan karena pemeriksaan terakhir yang dilakukan yang bersangkutan mengeluhkan.
Adanya gangguan kesehatan sehingga penyidik atas pertimbangan kemanusiaan tidak melanjutkan.
Dan memberikan kesempatan kepada Saudara Roy Suryo untuk bisa berobat.
Dan hari ini, syukur alhamdulillah, tadi sebelum dimulai pemeriksaan.
Saudara Suryo menyatakan bahwa kondisinya dalam keadaan sehat.
Roy Suryo dilaporkan oleh seorang perwakilan umat Buddha bernama Kurniawan Santoso ke Polda Metro Jaya beberapa waktu lalu.
Mantan Menteri Pemuda dan Olahraga itu dilaporkan atas dugaan penistaan agama.
Atas unggahan meme stupa Candi Borobudur yang diedit mirip wajah presiden.
Di akun Twitter miliknya. Tim Liputan CNN Indonesia.